Warga Kalianyar melakukan aktivitas pada Selasa sore.
Seakan tak ada pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Kebanyakan warga yang ditemui tak menggunakan masker.
Semakin sore juga semakin ramai masyarakat bersosialisasi.
Seperti anak-anak yang bermain.
Dan tetangga yang saling kumpul bercengkrama.
Di sini, anjuran menjaga jarak sulit dilakukan.
Pasalnya di Kalianyar, jamak ditemui rumah yang diisi lebih dari satu kepala keluarga.
Di rumah seluas 3 x 5 meter ini,
Ia harus berbagi ruang dengan 14 orang dari 4 kepala keluarga. Ya enggak sih, nggak relevan sih Pak. Habis keluar katanya nggak boleh. Di dalam sama aja kita kumpul-kumpul juga Pak. Ya teh nggak bisa kerja. Punya duit Pak beneran. Oke beneran.
Petugas mengaku dilema melihat kondisi ini.
Nggak mungkin mereka ngumpul di rumah.
Keluar ini kadang-kadang begitu sama tetangga.
Keluar juga ngumpul.
Nah, ini yang kita harus nggak bosan-bosan untuk menghimbau mereka.
Untuk tidak berkumpul.
Karena kan arahannya kan kita harus physical distancing.
Berbagai upaya dilakukan.
Seperti tindakan preventif hingga menyediakan tempat cuci tangan di tiap RT.
Namun tentu upaya tersebut belum cukup.
Tantangan besar di depan mata mengingat tingkat kepadatan penduduk.
Bisa seketika menjadi bom waktu peningkatan jumlah kasus COVID-19.
Sejauh ini, satu orang dinyatakan positif COVID-19 di Kalianyar.
Perlu adanya skema yang konkret penanggulangan COVID-19 di daerah ini.
Reza Ramadan, Softan Herdiagama, Jakarta.